Maraknya kasus bullying atau tindak penindasan yang terjadi di lingkungan pendidikan seperti sekolah.
Sudah saatnya menjadi perhatian masyarakat.
Bullying sangat meresahkan banyak pihak seperti orang tua dan juga tentu saja pihak sekolah.
Sejak tahun 2011 hingga tahun 2015 ada ratusan korban dan juga pelaku anak bullying.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat.
Berdasarkan data pada tahun 2011, KPAI atau Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Mencatat ada sebanyak 56 anak menjadi korban bullying dan juga 48 anak menjadi pelaku bullying.
Selanjutnya pada tahun 2012 kita lihat ada peningkatan yang cukup signifikan.
Yaitu sebesar 130 anak menjadi korban bullying atau sekitar 250% lebih.
Dan juga 66 anak melakukan aksi bullying.
Selanjutnya kita melihat pada tahun 2013 KPAI juga mencatat ada penurunan jumlah pelaku.
Dan juga korban bullying.
Sebanyak 96 anak menjadi korban bullying dan juga 63 anak menjadi pelaku bullying.
Dan selanjutnya pada tahun 2014 ada kenaikan sekitar 65,6% menjadi 159 anak menjadi korban bullying.
Dan juga 6,3% peningkatan menjadi 67 anak menjadi pelaku bullying.
Dan yang terakhir kita lihat pada tahun 2015 ada penurunan yang menjadi korban sebanyak 7,5%.
Ada 147 anak menjadi korban bullying.
Namun justru terjadi kenaikan jumlah pelaku bullying, yaitu 79 anak menjadi pelakunya.